Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi. Wakil Ketua MPR dari fraksi Partai Persatuan Pembangunan.
Arsul Sani mengaku tengah menghimpun berbagai masukan terkait amandemen terbatas UUD 1945.
Salah satunya wacana perubahan masa jabatan presiden.
Ditemui di ruangannya di gedung DPR Kamis sore, Arsul Sani menyebutkan ada tiga usulan perubahan masa jabatan presiden.
Tetap di dua periode dengan masa jabatan 5 tahun dalam satu periode.
Atau satu periode dengan masa jabatan 8 tahun dan menjadi tiga periode dengan masa jabatan 5 tahun dalam satu periode.
Hal tersebut masih merupakan wacana yang akan diserap sebagai masukan dalam amandemen terbatas Undang-Undang Dasar.
Terkait siapa yang pertama mengusulkan hal tersebut, Arsul tidak mengatakan secara pasti.
Namun hal tersebut harus tetap sesuai dengan arah demokrasi bangsa Indonesia.
Ya, jadi terkait dengan masa jabatan presiden itu bukan ada usulan dari MPR.
Tapi kan kita lihat di ruang publik, di media, ya, itu kemudian berkembang wacana.
Ada yang ingin masa jabatan presiden tidak dibatasi dua kali tapi menjadi tiga kali.
Tapi juga ada yang ingin masa jabatan presiden ke depan itu cukup sekali.
Saja, tetapi tidak 5 tahun, menjadi 8 tahun.
Nah, ini adalah bagian dari diskursus atau wacana-wacana yang berkembang setelah MPR itu menyampaikan kepada masyarakat.
Bahwa ada rekomendasi untuk melakukan amandemen terbatas terhadap Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia tahun 1945. Fraksi PDI Perjuangan di MPR menganggap wacana perubahan masa jabatan presiden belum masuk dalam pembahasan internal mereka.
Meski belum masuk pembahasan internal, kabar perubahan masa jabatan Presiden Republik Indonesia sudah mencuat ke permukaan.
Hal tersebut dianggap sebagai obrolan biasa dalam kondisi demokrasi.
Nah, kami tidak pernah membahas mengenai masa jabatan presiden atau merubah periode atau pasal Undang-Undang Dasar yang mengatur tentang masa jabatan presiden.
Sehingga oleh karena itu wacana tersebut belum dapat dianggap sebagai
Namanya wacana, apalagi agendanya Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Karena bagi kami di fraksi PDI Perjuangan mengusulkan atau mewacanakan.
Merubah satu pasal saja, yaitu menambah wewenang MPR untuk menetapkan haluan negara.
Luar biasa pro kontranya di tengah-tengah masyarakat.
Apalagi mau menambah pasal lain, apalagi pasal itu menyangkut hal yang substansial, yaitu masa jabatan presiden.

Staf Kepresidenan Muldoko enggan berkomentar banyak dan belum menentukan sikap soal wacana perubahan masa jabatan presiden.
Menurutnya wacana itu harus lebih dulu melalui pembahasan yang panjang.

Oh itu ya, itu kan baru wacana ya. Wacana boleh aja lah.
Negara demokrasi semua pandangan, pendapat terwadai ya.
Itu sudah apa baru apa.
Suara-suara dari publik, dari masyarakat.
Ya kita belum buat sikap, namanya juga baru wacana kan begitu ya.
Mungkin nanti lebih ke bagaimana wacana akademik, setelah itu melalui roundtable discussion dengan diperluas dan seterusnya akan mengerucut apakah pandangan itu pas atau tidak dan seterusnya.
Rencana amandemen Undang-Undang Dasar 1945 melebar dari semula hanya ingin menghidupkan garis besar haluan negara.
Kini muncul bola liar usulan perubahan masa jabatan presiden dan wakil presiden.
Apa sebetulnya yang melatar belakangi usulan perubahan masa jabatan presiden dan wapres ini?
Apakah partai politik di parlemen tengah berupaya mengetes reaksi publik atau sekedar ingin melanggengkan kekuasaan?
Kita akan membahasnya malam hari ini dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Pak Arsul Sani, Wakil Ketua MPR dari fraksi P3. Selamat malam, Pak Arsul.
Selamat malam, assalamualaikum. Waalaikumsalam, terima kasih Pak.
Kemudian ada Bang Taufik Basari, Ketua Fraksi MPR Partai Nasdem. Selamat malam Bang Tobas, terima kasih sudah hadir.
Dan Mbak Bivitri Susanti atau Mbak Bibip, ahli hukum tata negara. Selamat malam Mbak Bibip, terima kasih waktunya untuk kami di sini.
Nah, mungkin sebelum kita bertanya kepada para narasumber saya akan mengajak Anda untuk membaca terlebih dahulu ini di layar sudah ada tiga usulan sebetulnya.
Yang mungkin bisa dijelaskan kepada pemirsa di rumah.
Apa saja sih sebetulnya perubahan usulan dari masa jabatan presiden?

Tiga usulan perubahan masa jabatan presiden ini. Presiden dan Wapres memegang jabatan selama 5 tahun untuk satu periode dan maksimal menjabat 10 tahun atau dua periode.
Itu pilihan yang pertama, itu sama seperti yang lama ya Pak ya. Pasal 7 Undang-Undang Dasar 1945.
Kemudian yang kedua, presiden dan wapres bisa menjabat sampai 3 periode berturut-turut atau maksimal 15 tahun.
Nah, ini yang kedua ini yang menjadi bola liar. Nanti.
Kita bahas. Nah, yang ketiga ada masa jabatan presiden dan wapres dalam satu periode diperpanjang menjadi 7 sampai 8 tahun.
Sepertinya nanti kita juga akan bahas karena ini juga usulan yang baru.
Nah, kita langsung saja mungkin langsung tanya ke Pak Arsul sebagai pimpinan MPR.
Pak, ini usulan tiga ini, terutama yang nomor 2 dan yang nomor 3 itu munculnya dari mana Pak pertama kali usulan ini?
Ya, saya kira gini Nana, jangan disebut usulan dulu. Ini adalah wacana, baru diskursus.
Kalau usulan itu kan ada pihak.
Yang mengusulkan membawa kepada MPR secara resmi untuk kemudian masuk dalam agenda amandemen.
Ini belum seperti itu. Ini yang ada adalah wacana di ruang publik.
Ya, dan saya kira wacana ini kemudian muncul karena memang MPR periode ini kan mendapatkan rekomendasi dari MPR periode lalu ya untuk bukan mengamandemen langsung.
Tapi mengkaji lebih dulu kemungkinan dilakukannya amandemen atas sebetulnya kalau saya lihat 6 pokok masalah ya atau topik.
Nah, salah satunya adalah terkait dengan penataan sistem presidensial.
Nah, barangkali ya apa kemudian publik tertentu yang menangkap bahwa salah satu rekomendasi itu adalah tentang penataan sistem presidensial.
Nah, masuklah kemudian ya wacana untuk katakanlah merubah hal yang terkait dengan masa jabatan presiden itu.
Pak Arsul, tapi kan ini sebetulnya wacana informal yang beredar di internal MPR ya.
Tapi kan pasti ada yang membawa wacana informal ini dan waktu kita tanya juga ke pimpinan MPR yang lainnya.
Dari Pak Hidayat Nur Wahid, wakil ketua MPR dari PKS.
Kemudian Pak Riza Patria, Ketua Fraksi MPR dari Partai Gerindra itu juga mengakui ada wacana-wacana informal.
Siapa pertama kali yang mencetuskan wacana ini sebetulnya, Pak?
Kalau sebetulnya apa kami juga nggak menangkap secara jelas.
Tetapi kan ini kan berkembang misalnya ketika apa nanti Mas Tobas bisa menjelaskan ya.
Pak Surya dengan Pak Prabowo bertemu dan kemudian melahirkan dalam tanda kutip ya kesepakatan bersama, sekali lagi dalam tanda kutip gitu ya.
Untuk melakukan amandemen secara
Nah, kalau kita bicara menyeluruh, lagi-lagi pasti kemudian muncul kan, ya berarti terbuka juga untuk ya hal yang terkait dengan masa jabatan presiden.
Sekali lagi itu kan baru wacana dan saya kira kita tanggapi biasa saja dalam alam demokrasi.
Kalau dari P3 sendiri melihat bahwa ada urgensinya untuk merubah masa jabatan presiden dan juga wapres ini saat ini?
Kalau kami di P3 saat ini posisinya adalah.
Terkait dengan masa jabatan presiden itu belum perlu dirubah.
Kalaupun misalnya ada pemikiran untuk merubah, kami cenderung bukan untuk menambah.
Tapi untuk justru yang ketiga itu tadi, ya satu kali masa jabatan tetapi lebih panjang dari 5
Oke, berarti P3 cenderung pilihan ketiga ya.
Satu periode.

Kalaupun ada wacana yang ingin digelindingkan.
Oke, itu kita bahas kenapa kemudian P3 lebih memilih opsi ketiga, satu periode tapi 7 sampai 8 tahun.
Saya menarik sekali ke Bang Tobas.
Hasil keputusan Kongres kedua Partai Nasdem salah satunya itu merekomendasikan soal itu.
Amandemen menyeluruh terhadap UUD 45.
Nah, itu mengacu ke pernyataannya Pak Arsul.
Sebetulnya pernyataan dari Sekjen Anda Pak Joni Plate juga beberapa kali menyatakan bahwa ada usulan-usulan soal perubahan masa jabatan.
Itu memang dibahas katanya ya, di internal Partai Nasdem ingin ada perubahan masa jabatan untuk 3 periode, itu memang betul, Mas?
Jadi saya juga harus luruskan bahwa kita tidak ada membahas.
Soal periode masa presiden ya.
Yang kita bahas adalah wacana untuk melakukan amandemen Undang-Undang Dasar 45 karena memang menurut kita ada momentum yang cukup baik untuk kita melakukan evaluasi, kita lihat lagi, kita diskusikan bersama.
Menyeluruh yang dimaksud ini adalah menyeluruh soal partisipasi, melibatkan berbagai pihak, melibatkan berbagai tokoh, akademisi dan sebagainya.
Sebagai satu rasa kebersamaan bagi.
Kita untuk menguatkan negara ini, ya, untuk menguatkan sistem presidensil, untuk meletakkan lagi negara ini sesuai dengan cita-cita para pendiri bangsa.
Tapi untuk Nasdem sendiri masa jabatan yang sekarang dua periode, satu periodenya 5 tahun itu sudah ideal atau mungkin masih bisa dievaluasi lagi gitu?
Kalau tadi kan P3 membuka opsi kalau memang akan diubah opsi nomor 3 gitu.
Kita belum ada pembahasan mendalam soal itu ya.
Jadi memang lebih tepat memang saat ini masih bentuk wacana kan.
Wacana bukan usulan.
Kalau usulan itu kan kita misalnya sudah menyatakan sudah ada amandemen, kemudian dari fraksi-fraksi diminta usulannya, masukannya seperti apa.
Ini kan keputusan amandemennya saja belum.
Bagaimana nanti kita melakukan tahapan-tahapan amandemen saja belum.
Nah, jadi ini masih berupa satu lontaran-lontaran, pikiran-pikiran yang menurut saya wajar saja untuk menjadi bahan diskusi.
oke tapi berarti ada lontaran lontaran
Yang meramaikan justru media.
Oke, tapi itu berarti ada lontaran-lontaran di internal.
nah itu siapa yang melontaran
Itu siapa yang melontarkan wacana informal itu?
Pertamanya yang membuat gaduh kemudian di publik gitu.
Yang gini, saya bukannya mau menyalahkan media ya.
Artinya gini, itu orang berbicara ini kayaknya ini patut dipikirkan, kayaknya ini menarik juga untuk didiskusikan dan sebagainya kan muncul.
Itu dalam pembicaraan-pembicaraan diskusi biasa gitu.
Dan ketika itu dianggap menarik, ya, diangkat menjadi seolah-olah itu menjadi usulan dan akhirnya menjadi heboh.
Padahal.
kita bisa bicara dalam berbagai hal
Kita bisa bicara dalam berbagai isu terkait dengan Undang-Undang Dasar 45.
Apa pun pikiran-pikiran out of the box yang mungkin muncul dari berbagai pihak, menurut saya sangat terbuka untuk kita diskusikan.
Tapi berarti tiga usulan tadi, tiga wacana informal tadi memang mengemukakan Mas di internal MPR itu?
Apa Mas Tobas nggak dengar? Soalnya pimpinan MPR yang lain udah tiga yang bilang dan mendengar itu.
Ya gini, ramai karena media meramaikan gitu.
Tapi bahwa ada usulan itu ada, wacana informal itu ada.
Gini, sama lah.
kayak misalnya kita diskusikan
Soal ABC kemudian media memunculkan, jadi akhirnya menjadi besar itu.
Jadi saya kira begini, kami yang di MPR menangkap ada lontaran, ada wacana.
Tapi bukan kami yang menggulirkan dari MPR ke ruang publik, bukan itu.
Oke, Mbak Bibip, ini Anda melihatnya bagaimana?
Ini sepertinya ada, tadinya kan awalnya hanya ingin amandemen terbatas untuk menghidupkan garis besar haluan negara.
Kemudian tiba-tiba yang dikhawatirkan oleh masyarakat sipil, kemudian teman-teman Anda juga bahwa
Ini akan menjadi bola liar dan sepertinya ini MPR sedang ingin mengetes gitu.
Ingin testing the water dengan melontarkan wacana-wacana soal itu tadi perubahan masa jabatan.
Sampai tadi ada wacana informal tadi. Gimana, Mbak?
Ya, terlepas dari apakah ini ngobrol-ngobrol yang diangkat oleh media atau tidak.
Kalau saya sih malah bersyukur sebenarnya wacana ini terangkat oleh media.
Karena dengan begini saya kira publik jadi lebih menyadari bahwa wacana amandemen ini sebenarnya wacana yang sangat serius.
Dan dari awal bagus ini belum berbentuk usulan tapi sudah dibicarakan.
Justru karena jangan lupa kalau sudah usulan nanti practically kita nggak akan punya cara.
Kami tuh apa namanya, kita tuh dalam arti orang yang di luar MPR ya.
Bapak-bapak ini punya cara untuk menghentikan, tapi saya misalnya nggak ada cara apa pun gitu.
Beda dengan kalau membuat undang-undang, misalnya bisalah minta perpu, dikabulkan atau tidak urusan belakangan gitu.
Tapi advokasinya itu ada gitu. Kalau untuk amandemen nggak ada jalan untuk masyarakat sipil.
Jadi saya kira ini suatu outlet yang bagus untuk menunjukkan bahwa nah ini dia nih.
Benar kan waktu pertama kali kami katakan bahwa wacana amandemen ini berbahaya.
Karena nggak akan bisa hanya bicara satu pasal.
Pasti akan merembet ke banyak pasal lainnya. Ini belum apa-apa saja sudah mulai ada wacana-wacana seperti ini.
Jadi saya kira ini jadi early warning yang baik buat publik begitu.
Bahwa memang publik harus dilibatkan betul.
Karena hati-hati jangan sampai nanti kalau sudah tadi kan Tobas sudah menjelaskan.
Ada yang sifatnya wacana, ada yang sifatnya usulan.
Nah, kalau sudah jadi usulan, ini akan hampir tidak ada jalan lain untuk menyetopnya.
Kecuali tentu saja melalui partai-partai begitu ya.
Nah, cuma kalau misalnya dari awal kita bisa memberikan masukan yang lebih baik.
Dalam arti kita stop aja dulu.
Karena kalau kami sih melihat tidak ada urgensinya untuk hal-hal yang terkait dengan masa jabatan presiden untuk saat ini gitu.
Banyak mungkin soal lainnya yang bisa dibahas yang levelnya bukan di konstitusi.
Jadi saya kira kita harus dengan jernih memetakan itu tadi.
Apakah ada hal yang harus diubah di level konstitusi?
Atau misalnya banyak hal yang bisa dibenahi di level undang-undang.
Misalnya untuk mencegah yang selama ini diributkan kan ini petahana kok bisa mengambil keuntungan nih.
Karena dia sudah punya kekuasaan waktu dia running begitu.
Nah, itu kan hal hal yang bisa diselesaikan dalam level yang sifatnya teknis di undang undang pemilu.
Oke, nanti kita teruskan lagi.
Mas Tobas, nanti saya akan memberikan waktu untuk mengomentari apa yang disampaikan oleh Mbak Bibip.
Tapi kita akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Saya akan ke Mbak Bibip sebentar saja, nanti Mas Tobas saya akan kasih waktu ya.
Jadi Anda melihat bahwa amandemen yang tadi awalnya hanya ingin merevisi, mengamandemen satu pasal.
Akhirnya kemudian menjadi liar ya, melebar ke mana mana gitu.
Jadi bukan hanya soal masa jabatan presiden, tapi bisa nanti ke penguatan lembaga-lembaga lain gitu.
Seperti itu, Mbak?
Betul, bahkan kalau misalnya kita perhatikan apa namanya rekomendasi dari periode berikutnya.
Sebenarnya ada evaluasi.
Itu saya sudah baca sekilas.
Ada juga kan misalnya mengevaluasi kelembagaan Mahkamah Konstitusi misalnya ya.
Nah, jadi memang.
Dari penataan kekuasaan kehakiman.
Nah, jadi artinya kalau selama ini berkali-kali diungkapkan oleh sebagian elit bahwa ini hanya GBHN kok.
Ternyata tidak juga.
Memang dari awalnya sudah ada rekomendasi bahwa begitu banyak yang harus dilihat.

Ini bahaya sekali jadi bola liar.
Dan sekali lagi kalau buat saya amandemen itu levelnya tinggi gitu ya.
Biasanya amandemen konstitusi itu akan didorong atau dimulai ketika ada peristiwa politik luar biasa seperti reformasi waktu itu.
Nah, ini kan kita nih adem ayem sebenarnya.
Kita marahnya di KUHP, di KPK gitu ya.
Tapi kok amandemen yang tiba-tiba diluncurkan begitu.
Itu yang saya kira kita harus pertanyakan secara kritis.
Nah, itu dipertanyakan Mas Tobas gimana tadi mau komentarin Mbak Bibip gimana? Iya, enggak.
Kekhawatiran itu tidak perlu ada karena justru kalau yang dibahas di Kongres Partai Nasdem kemarin.
Kita ingin wacana amandemen ini melibatkan berbagai pihak.
Ya, termasuk teman teman di gerakan masyarakat sipil, akademisi dan sebagainya.
Untuk kita berbincang ini.
Mari kita mendiskusikan secara mendalam.
Dan yang paling penting adalah ketika ini dibicarakan.
Ketika amandemen Undang-Undang Dasar 45 ini dibicarakan.
Maka kita harus punya satu kesadaran bersama.
Bahwa kepentingan kepentingan politik, kepentingan kepentingan jangka pendek.
Itu harus kita lepaskan.
Ya, orang-orang yang ada di MPR nanti harus mampu dia menempatkan diri sebagai negarawan.
Yang berpikir jangka panjang.
Bukan lagi berpikir untuk kepentingan kepentingan kelompok ataupun partai politik atau kepentingan kepentingan yang lain.
Nah, oleh karena itulah maka ini sebagai ujian juga.
Bahwa politik ini tidak semata mata kepentingan kepentingan kelompok tertentu saja.
Tapi kita bisa kok berwacana, berdiskusi.
Mencari satu musyawarah permufakatan ya untuk bangsa ini dengan pikiran yang jauh ke depan.
Oke, Pak Arsul, tadi kan menarik sekali ya.
Pak Arsul memilih di antara tiga wacana informal tadi.
Kalau memang disuruh memilih, P3 akan lebih condong di nomor 3.
Satu periode tapi lebih dipanjangkan 7 sampai 8 tahun.
Itu kenapa, Pak? Apakah kemudian 5 tahun itu tidak cukup?
Sampai 8 tahun itu alasannya apa sih, Pak?
Ya, pertama saya harus tegas.
Kembali bahwa posisi resmi P3 itu sama sebetulnya.
Tetap yang sekarang ini ada itu ya tidak ada masalah.
Tetapi kalaupun nanti digelindingkan terus wacana ini.
Dan kami harus menyikapi ya sebagai salah satu kekuatan politik.
Kami justru condong untuk tidak menambah.
Satu periode 7 sampai 8 tahun. 7 8 tahun.
Nah, kalau ditanya alasannya.
Ya, saya kira ini juga ada contohnya di negara lain ya.
Filipina dengan satu periode tapi lebih panjang.
Maka siapa pun yang jadi presiden sejak di hari pertama jadi presiden.
Sampai dengan akhir masa jabatannya itu bisa fokus.
Dia nggak akan pikir lagi untuk selama masa kepresidenan yang pertama.
Untuk masa jabatan yang kedua.
Tapi kan dia bisa running nanti di periode berikutnya.
Selama 7 sampai 8 tahun lagi, Pak.
Ya, tetapi kan sudah ada jeda.
Jadi kan kalaupun mau di ini oke 7 tahun.
Habis itu kemudian tidak boleh maju.
Kemudian nanti boleh maju lagi.
Iya, atau misalnya setahu saya Filipina itu hanya sekali.
Kali saja, 7 sampai 8 tahun.
Nah, itu sisi positifnya.
Kemudian sisi negatifnya apakah kemudian tidak menghambat regenerasi?
Kemudian tidak kemudian terlalu lama mereka berkuasa.
Kalau dengan perpanjangan dari dua periode menjadi tiga periode.
Ya tentu kan pasti ada pertanyaan.
Ini akan menghambat proses regenerasi dalam menyiapkan pemimpin pemimpin negara ya.
Tetapi kalau yang tadi satu periode tapi lebih panjang.
Kan justru mempercepat.
Kalau Nasdem gimana, Mas?
Kalau P3 lebih condong ke nomor 3.
Satu periode tapi 7 sampai 8 tahun.
Nasdem sama atau punya pendapat lain?
Ya, kita menyerahkan pada proses yang akan berjalan.
Bagaimana pendapat-pendapat dari banyak pihak.
Kemudian bagaimana juga pandangan pandangan dari fraksi fraksi lain.
Gini, kita memang harus menghitung mana manfaatnya buat bangsa ini yang lebih tepat.
Gitu ya. Ya saya pikir juga soal yang tadi disampaikan oleh Bang Asrul.
Bahwa kita juga kalau misalnya kita perpanjang tapi kemudian hanya satu kali.
Itu juga ada manfaatnya juga.
Ada kebaikan-kebaikan yang muncul dari situ.
Kalau yang model sekarang dengan dua periode kali lima itu pun juga baik.
Tinggal bagaimana kemudian kita mencari yang terbaik buat bangsa ini.
Jadi kalau menurut saya yang paling penting adalah prosesnya dulu.
Proses kita berdiskusi, proses kita berhitung baik buruknya untuk masyarakat.
Bukan soal sekarang kita sudah langsung ke arah A, ke B.
Enggak seperti itu kalau menurut saya.
Oke, tapi belum ya?
Kira-kira Nasdem masa nggak punya
Pandangan sikap sedikit.
kalau p tiga kan tadi udah bisa kelihatan tuh
Kalaupun ada pandangan-pandangan.
Kita tentu pandangan itu akan kita lemparkan menjadi bahan diskusi bersama.
Karena gini, kalau kita bicara soal amandemen.
Sebisa mungkin kalau menurut saya nanti kita lihat ke depan.
Sebisa mungkin tidak ada sampai ada perbedaan pandangan yang mendasar. Ya.
Kalau misalnya sangat berbeda ya tidak usah kita ambil keputusan itu.
Kita berharap amandemen nanti itu dihasilkan.
Satu permufakatan bersama.
Semua puas, semua menerima.
Jadi tidak ada ganjalan ketika kita melakukan amandemen itu.
Itu tergantung proses kan.
Jadi yang dikhawatirkan oleh Mbak Bibip juga menurut saya.
Kalau prosesnya nanti kita bisa kawal dengan baik.
Mudah-mudahan itu tidak terjadi.
Proses diskursus wacana di ruang publik.
Menerima aspirasi segala macam itu kalau dalam jadwal MPR itu paling tidak 2 tahun.
Oh, 2 tahun ya Pak ya.
ya sampai dua ribu dua puluh satu
Ini bukan sesuatu yang akan bergulir itu katakanlah di tahun 2020 itu tidak.
Karena kalau misalnya dirubah menjadi satu periode 7 sampai 8 tahun.
Untuk presiden dan wapres ini bagaimana dengan anggota DPR-nya?
karena kan mereka harus menyesuaikan juga
Jangan dijawab dulu.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Kami akan kembali saat lagi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Mbak Bibi, memungkinkan nggak sih sebetulnya di sistem ketatanegaraan kita?
Bahwa kalau misalnya masa jabatan presiden dan wapres itu berubah satu periode 7 sampai 8 tahun.
Kemudian bagaimana anggota DPR-nya ini kan merupakan mitra kerja dari pemerintah ya.
Apakah mereka harus mengikuti juga?
Atau bisa nggak usah mengikuti gitu, Mbak?
susah mengikuti gitu mbak
Sistem ketatanegaraan itu sebenarnya tidak ada formulanya.
Dan juga tidak ada template-nya gitu ya.
Jadi sebenarnya kalau pertanyaannya bisa nggak nanti diubah?
Bisa, asal kesepakatan itu terjadi gitu ya.
Jadi kalau misalnya presiden katakanlah 7,
Kalau di Filipina sebenarnya 6 tahun.
Itu anggota DPR, keanggotaan DPR itu tidak perlu diubah.
Tidak menjadi masalah.
Karena di beberapa negara lain ada tuh memang yang tidak bersamaan seperti kita.
Nah, implikasinya hanya nanti berarti pemilu itu tidak serentak lagi.
Jadi itu tadi.
Jadi biasanya secara kalau kita bicara hukum tata negara.
Timbangannya itu biasanya dua.
Yang membuat orang bisa berpikir mendingan dua kali atau satu kali.
Dan berapa tahun gitu.
Timbangannya itu yang pertama adalah.
Apakah ada insentif atau disinsentif buat si presiden?
Karena kan ada insentif dalam arti.
Kalau dia kerja keras dia bisa kepilih lagi nih.
Kalau dua kali.
Pertimbangan yang kedua biasanya juga adalah.
Kalau orang Amerika suka bilang istilahnya ada periode lame duck.
Karena nanti ada periode di mana sebenarnya.
Ada kebijakan-kebijakan yang nggak akan dibuat secara serius.
Karena orang petahana itu kecenderungannya.
Justru mereka akan lebih fokus kepada.
Gimana dia nanti akan dipilih lagi gitu misalnya gitu ya.
Nah, jadi timbangan-timbangan seperti itu yang biasanya akan dilihat.
Nah, tapi sekali lagi nggak ada.
Template-nya tuh nggak ada.
Ini disepakati nanti apa pun begitu ya.
Itu berarti bisa saja.
Satu, di presidennya diubah.
Tapi yang DPR-nya tidak.
Jadi apa, nggak ada template-nya.
Oh, berarti bisa ya, Mbak, ya?
Bisa Pak sebetulnya memungkinkan untuk wacana itu.
Nah, tapi kita tuh juga dengar informasi, Pak.
Bahwa sebetulnya wacana informal yang tiga tadi itu sengaja digulirkan.
Sebetulnya untuk menjegal keinginan salah satu fraksi.
Yaitu PDI Perjuangan yang ingin mengubah.
Hanya ataupun mengamandemen satu pasal saja.
Itu kemudian teman-teman dari PD Perjuangan juga mengatakan.
Ini jangan-jangan sengaja dilontarkan wacana informal ini untuk menjegal.
Makanya kan Nasdem menginginkan wacana amandemen menyeluruh.
Nah, itu sengaja supaya deadlock.
Kemudian ya udah nggak jadi amandemen aja, Pak.
Kalau itu saya dukung.
Benar nggak, Pak?
Begini, MPR ini bukan lapangan bola.
Gitu. Jadi nggak ada jegal menjegal lah di sana ya.
Terbukti dari pemilihan pimpinan saja musyawarah mufakat ya.
Tetapi ini kan persoalannya sekali lagi.
Ada rekomendasi dan rekomendasi itu menugaskan MPR yang sekarang.
Untuk melakukan kajian dan pendalaman.
Yang maknanya harus membuka ruang konsultasi publik yang seluas-luasnya.
Kalau kita lihat dalam jadwalnya itu.
2 tahun pertama ini hanya untuk mengembangkan wacana mendalami.
Kalau misalnya yang diharapkan oleh Mbak Bibip tadi.
Udah kalau nggak usah lagi lah ada amandemen karena memang belum dibutuhkan.
Kalau nanti mayoritas mengatakan demikian ya apa boleh buat.
Atau misalnya ya sudah lah.
Yang amandemen yang diterima usulan dari teman-teman PDIP saja yang terkait dengan.
Itu pun kan masih ada catatannya.
Karena ada tiga fraksi yang berpendapat.
Golkar, Demokrat dan juga PKS menolak.
Kan seperti itu.
Nah, tetapi kan kalau kita bicara rekomendasinya sendiri.
Itu kan memang ada enam.
Ya, termasuk misalnya penataan kekuasaan kehakiman.
Itu yang menyangkut soal MK, MA dan Komisi Yudisial itu memang ada.
Dan juga penataan kedudukan MPR itu sendiri ke depan.
Jadi ya kita nggak usah buru-buru khawatir.
Maupun buru-buru menyetop maupun buru-buru ingin mengamandemen.
Kita nikmati sajalah 2 tahun ini.
Kalau Nasdem kan dalam rekomendasi kongresnya kemarin amandemen menyeluruh.
Nah, ada juga yang mengatakan bahwa ya soal masa jabatan itu.
Nah, ini apakah memang ada potensi untuk itu sih nggak sih, Mas Tobas?
Untuk menjegal itu keinginan salah satu fraksi yang sangat berambisi.
Ingin melakukan amandemen terbatas menghidupkan GBHN?
Enggak lah, kalau kita di MPR ini makanya jangan berpikir soal jegal menjegal.
Jangan berpikir soal kepentingan-kepentingan kita.
Kita harus berpikir, ya harus mampu berpikir yang lebih luas lah.
Itulah sikap-sikap yang kita butuhkan.
Kalau kita berbicara soal MPR.
Demikian pula ketika nanti juga kita menyerap aspirasi masyarakat.
Berdiskusi dengan banyak pihak.
Di situ juga posisi MPR juga lebih banyak mendengarkan.
Kemudian mengkaji apa yang masuk kepada MPR ini.
Jadi ya lihat prosesnya lah kalau menurut saya.
Prosesnya mudah-mudahan kalau kita memang menjalankan proses ini dengan baik.
Hasilnya insya Allah baik.
Dan tadi seperti kalau Bang Arsul juga, ya, setelah kita dengarkan aspirasi masyarakat.
Ya keputusannya bisa tetap amandemen, bisa juga tidak amandemen.
Kembali lagi ini nanti yang memutuskan adalah kita semua.
Jadi ini ingin kita katakan bahwa ini bagian dari sebuah pemahaman bahwa konstitusi itu adalah the living constitution, Mbak Bibi.
Mbak, tapi pro dan kontranya apa kalau memang masa jabatan presiden kemudian nanti
Akan dirubah meskipun belum ada keputusannya, baru wacana informal.
Pro dan kontranya apa? Apakah memang perlu dirubah saat ini atau seperti apa?
Ya, kalau saya sih pandangan saya seperti yang tadi saya katakan.
Sebenarnya masyarakat secara umum ya, tentu saja saya menggeneralisasi.
Tapi kalau kita perhatikan wacananya yang ada selama ini di masyarakat, bukan di elit politik.
Sebenarnya belum pernah ada yang ngomongin soal masa jabatan presiden.
Memang ada kritik beberapa gara-gara kemarin katanya ini petahana mengambil keuntungan dan lain sebagainya. Sekali lagi, tapi.
Yang dibicarakan kemudian adalah hal-hal yang sifatnya teknis gitu.
Jadi kalau saya sih melihat di kalangan masyarakat secara luas, kecuali waktu kemarin ya.
Waktu pilpres itu sebenarnya tidak ada wacana untuk membatasi atau membuat lebih panjang.
Tapi satu ini apa namanya satu periode dan lain sebagainya.
Nah, untung ruginya apa? Kalau saya mungkin mau melihatnya dari konteks yang dari segi teoritisnya lah, katakanlah begitu ya.
Nah, kalau saya sih melihat.

Itu 6 tahun satu periode gitu ya. Tapi kan saya mau bilang bahwa Indonesia itu konteksnya beda.
Beda sama Amerika Serikat pun gitu ya, 4 kali 2 tahun kan, 4 tahun kali dua.
Beda dengan Filipina, beda dengan yang mana pun, Turki juga itu cuma satu kali misalnya ya.
Nah, kalau kita saya kira dengan konteks bahwa dulunya bisa tak terbatas, kemudian tahun 99 diubah jadi hanya dua kali.
Itu ada konteks sejarah yang juga sangat kuat gitu. Jadi saya melihat kecenderungannya.
Sebenarnya lebih pada yang sekarang sedang berlaku.
Ya, apalagi sampai 3 tahun itu saya kira penolakannya, maksudnya 3 periode, itu kecenderungannya pasti penolakannya akan kuat.
Karena orang akan melihat tadi yang ini mana regenerasi politiknya, nanti Tobas nggak jadi presiden kan lama.
Oke, Pak, ini sebagai pimpinan MPR yang bertanggung jawab soal amandemen nanti pembahasannya, proses politiknya akan panjang atau akan cepat atau ya digantung-gantung aja, Pak, gitu loh.
Kan tadi saya sampaikan, 2 tahun saja kalau dalam jadwal kami itu untuk mendengarkan masukan dari publik, membuka ruang konsultasi publik.
Nah, berarti tahun ketiga ya itu kan baru kemudian merumuskan apa hasil dari konsultasi publiknya itu.
Nah, merumuskan itu kan kemudian hasil itu kan bisa kemudian terus amandemennya dilakukan, mencakup sejumlah masalah.
Masalah tertentu saja gitu kan, atau malah bisa juga sudahlah.
tidak usah di amandemen sama sekali
Tidak ada dukungan yang kuat dari publik, ya sudah lah, tidak perlu kemudian aman. Kan bisa juga seperti itu nanti.
Juga ya. Nah, kalau dari Mas Tobas ini sebagai ketua fraksi Nasdem MPR, sikapnya terakhir seperti apa, closing statementnya? Apakah kemudian masih ingin amandemen menyeluruh sehingga kemudian bertabrakan nanti dengan PDI Perjuangan?
Ini kok senangnya menabrak-nabrak. Soalnya di sana kan.

Maunya menyeluruh.
Enggak, gini gini. Menyeluruh itu dalam arti kita bisa mengevaluasi ya Undang-Undang Dasar 45 ini secara menyeluruh. Ya.
Kemudian menyeluruh yang kedua adalah soal partisipasi.
Jadi biarlah ini kita berproses sebagai bangsa gitu ya. Yang paling penting di situnya.
Masalah nanti ternyata ada yang tidak setuju, ada yang setuju dan sebagainya, kita lihat dalam perjalanan proses ini.
Tadi saya juga sepakat apa yang dikatakan Bang Arsul ya.
Kita akan dengarkan sebanyak mungkin berbagai kelompok ya.
Berbagai latar belakang ya untuk wacana soal amandemen ini.
Oke, berarti Nasdem kalau cuma satu pasal saja menghidupkan GBHN, sikapnya berarti belum, nggak setuju?
Ya gini, kita akan bahas itu bersama.
Gini, yang paling penting bagi kita adalah.
Sudah setuju. Kesepakatan.
Kesepakatan ini harus kita peroleh secara bersama-sama.
Kalau misalnya masih ada yang tidak sepakat, kita diskusikan lagi dan sebagainya.
Jangan sampai kemudian kesepakatannya lonjong.
Musyawarah tidak mencapai mufakat gitu.
Oke, berarti kita tunggu saja nanti bagaimana.
karena ini kayaknya masih panjang ya pak ya
Masih sampai 2 tahun lagi.
Sampai ya semoga memang seperti tadi kata Mbak Bibip tidak perlu ada amandemen, mendengarkan suara publik.
Karena memang tidak ada urgensinya.
Terima kasih sekali waktunya Bapak-bapak dan juga Mbak Bibi atas waktunya untuk CNN Indonesia pada malam hari ini.
Bertambahnya jumlah staf khusus presiden diharapkan bisa memberikan dampak maksimal khususnya di kalangan milenial.
Informasinya usai jeda, tetap di Layar Demokrasi.
tetap di layak demokrasi